Tapi tuh aku tuh ngerti banget loh perasaan kamu.
Sekarang gini aja.
Mendingan kamu itu tuh dengerin apa kata Mas Bima.
Kalian udah baik banget sama saya.
Bukan apa-apa, lagian.
Nanti kalau misalnya di luar sana.
Kamu minta bantuan sama orang lain.
Terus orangnya nggak baik.
Ya enggak-enggak aja kamu berhayal.
Masa kamu berharap sama Duda?
Sementara perjaka tuh banyak di luar.
Udah, Mami tuh tenang aja deh.
Kalau aku jadi istrinya dia.
Dia bakal bikin hidup mami tuh terjamin.
Udah deh, pokoknya Mami tenang aja.
Yakin sama aku ya.
Masalah dia jadi dudanya kapan?
Itu tinggal ngitung hari aja.
Mami gak setuju.
Pokoknya Mami akan carikan jodoh yang sesuai buat kamu.
Mama mau lihat rumah kamu kayak apa sih?

Ke tempat informasi, tapi tetap aja nggak ketemu.
Lagian gambarnya juga urek-urekan kayak gini.
Boyo mana ada yang mau ngenalin ya?
Mendingan aku mulih pulang minta tambahan dana.
Buat mijit di tunanetra.
Ibu udah denger kan?
Kalau si Bima itu sekarang suka ngomong sendiri.
Iya, orang-orang komplek pada tahu semua.
Jangan-jangan si Bima itu.
Punya pesugihan kali, Bu.
Kalau kata orang Jawa.
Kalau dia lagi ngomong sendiri.
Itu berarti dia lagi ngomong sama prewangan.
Usaha si Bima sukses.
Karena pesugihan itu.
Bisa jadi, Bu.
Miara pesugihan apa ya, Bu?
Serem amat ya.
Sembarangan aja kalau ngomong.
Bu, tahu nggak?
Fitnah itu tuh lebih kejam daripada pembunuhan.
Eh, daripada ngerumpi yang gak beres.
Ikut ibu-ibu pengajian aja.
Alah, sok bela-belain.
Mentang-mentang situ anak buahnya.
Kamu itu juga pakai pesugihan juga.
Saya dikira punya pesugihan.
Mereka kan nggak bisa lihat kamu.
Saya jadi gak enak.
Kamu jadi digosipin sama orang-orang.
Gak apa-apa, santai aja.
Omongan kayak gitu gak usah didengerin.
Ayo kita samperin aja.
Ibu-ibu kalau mau ngomongin saya yang jelek juga nggak apa-apa.
Semoga aja omongannya ibu-ibu itu.
Jadi doa buat saya.
Tapi kalau soal pesugihan sih saya sih enggak ya.
Insya Allah saya masih di jalannya Allah.
masih di jalan yang benar buat nyari uang
Maaf, maaf, maaf ya. Nggak apa-apa, sering-sering aja ngomongin saya ya, Bu.
Ya, kalau ngerumpi yang benar.
Yang ada faktanya.
Mau pakai daster gak?
Gue pakein daster biar nongkrongnya enak, pas.
Resek banget lo.
Kok aku sih disalahin sih, Mas?
Apa sih?
Aku tuh takut loh.
Nanti kalau si Ayu itu marah besar.
Ayu gak pemarah kok.
Jangan tersinggung soal yang tadi ya.
Kamu gak salah kok.
Saya jadi nggak enak hati sama kamu.
Semenjak ada saya di sini.
Udah lah, gak usah terlalu dipikirin.
Lagi juga tadi cuma bercanda kok.
Saya harus pergi dari sini.
Saya akan cari sendiri tentang jati diri saya.
Enak, waduh.
Jangan pergi dong, jangan pergi.
Saya ini udah janji mau bantuin kamu.
Masa iya kamu mau pergi gitu aja?
Kan kamu juga belum tahu siapa jati diri kamu sebenarnya.
Saya sama Mas Trisno mau bantuin kok.
Walaupun aku tuh nggak bisa ngeliat penampakan kamu.
Tapi tuh aku tuh ngerti banget loh.
Sekarang gini aja.
Kamu itu tuh dengerin apa kata Mas Bima.
Kalian udah baik banget sama saya.
Bukan apa-apa, lagian.
Saya juga kasihan sama kamu.
Nanti kalau misalnya di luar sana kamu minta bantuan sama orang lain.
Terus orangnya nggak baik.
Kebetulan, Mas Bima.
Mantan bosku dulu itu.
Dia tuh punya.
Dia tuh bisa ngelihat.
Makhluk-makhluk halus yang nggak bisa kelihatan gitu.
itu namanya six sense
itu namanya six sense
itu namanya six sense
Nanti dia tuh tak hubungin.
Mudah-mudahan dia mau ngebantuin kita.
Sekali lagi saya pengen ngucapin terima kasih banyak.
Ayo ngucapin terima kasih banyak sama kita.
Karena kita udah bantuin dia.
Ya, mudah-mudahan aja.
Aku tuh habis bantuin dia.
Terus dia tuh ngebantuin aku balik.
Supaya aku tuh bisa dideketin sama Big Mami.
Lu kasih hati minta jantung lu.
Melunjak banget jadi manusia.
Gak usah didengerin.
Emang ya gitulah orangnya.
Aku nggak bisa berhenti mikirin.
Seandainya aku ini manusia biasa.
Dan aku bukan makhluk dari dunia lain.
dan aku bukan makhluk dari dunia lainnya
Aku mungkin bisa kenalan sama Raja.
Dan mungkin bisa deket sama dia.
tapi aku sendiri aja juga gak tau aku ini siapa

Aku masih hidup.
Terus kenapa aku ada di dunia lain kayak gini?
Tapi kenapa perasaan aku mengatakan aku belum meninggal? Dari rumah sakit. Halo. Iya, selamat.
Selamat malam, Suster. Kenapa, Suster? Apa? Dokter Donald sudah tiba di Jakarta?
Alhamdulillah ya Allah. Berarti mulai besok.
Saya besok sama.
Ya, baik, terima kasih.
Alhamdulillah ya Allah.
Aku habis mimpi buruk.
Mimpi buruk tentang apa?
Siapa tahu dalam mimpi buruk kamu tadi.
Ada petunjuk supaya ingatan kamu bisa kembali lagi.
Malah di mimpi tadi tuh nggak sama sekali.